Setelah 4 hari pencarian, aktor utama kasus perampokan uang 561 juta rupiah milik SPBU
Agen Pertamina PT Trica Langgeng Jaya di Jalan Krakatau Semarang akhirnya tertangkap. Pelaku
Tidak lain adalah karyawan SPBU berinisial S yang sudah bekerja sebagai supir truk selama
7 tahun. S dibekuk Senin dini hari di kawasan Ketilang, Semarang ketika akan pulang ke rumah.
Istri kedua. Tersangka mengaku dirinya bersembunyi di kawasan wisata Bandungan.
Sambil bersenang-senang menikmati pembagian uang hasil kejahatan senilai 90 juta rupiah.
Tahu aja uangnya banyak. Enggak, keinginan merampok itu dasarnya apa?
Ini Mas Pandi ini bilang ada gambaran tak kasih, ini ada uang banyak. Sudah tahu rutinitas jadwal itu?
Sejak berapa tahun? Saya kerja di sini sudah 7 tahun, Pak.
Tahun, 7 tahun. Jadi tahu saya hari ini. Terus kamu sudah dapat bagi uang dapat berapa? Dapat berapa? Bilang.
90, tapi cuma belum saya hitung, masih ada di plastik.
Polisi menggelar prarekonstruksi dengan menghadirkan S bersama 5 pelaku lain.
Hasil pemeriksaan sementara, S berperan sebagai perencana sekaligus pemberi informasi, sedangkan
Satu tersangka lain sebagai penghubung empat pelaku eksekutor.
Bahwa otak pelaku adalah inisial S. Sementara sudah kami amankan tadi malam dan sementara ini.
Kita masih lakukan penyelidikan. Memang keterangan dari yang bersangkutan, yang bersangkutanlah yang
Bocorkan ataupun yang menggambar bagaimana situasi baik itu orang yang mengambil ataupun.
Keseharian saksi untuk mengambil uang tersebut. Motif itu atas kesadaran sendiri atau utang apa ya?
Kita amankan di wilayah Pom Bensin Ketilang.
Penangkapan kawanan perampok uang SPBU agen Pertamina PT Trica Langgeng Jaya di Ciamis, Jawa Barat pada Kamis 18 Januari lalu viral di media sosial karena berlangsung di tengah jalan raya.
Polisi beberapa kali melepaskan tembakan peringatan karena pelaku memiliki senjata api dan mencoba untuk melawan petugas.
Damar Sinoko, Semarang, Jawa Tengah.